Sesaat lagi Anda akan menyaksikan program spesial Jaksa Menyapa.
Pemirsa, Kejaksaan Agung mendorong penerapan keadilan restoratif dalam sistem peradilan di Indonesia.
Keadilan restoratif merupakan usaha mencapai keadilan untuk kasus-kasus pidana umum ringan.
Serta kasus yang tidak merugikan publik.
Harapannya bisa mengurangi jumlah tahanan di penjara yang memang saat ini sudah melebihi kapasitas.
Lantas, bagaimana peran aktif kejaksaan dalam menerapkan keadilan restoratif?
Inilah program spesial Jaksa Menyapa bersama saya Lucia Saharwi.
Dan saat ini saya sudah bersama Jaksa Agung.
Bapak ST Burhanuddin.
Di Gedung Kejaksaan Agung RI.
Selamat malam, Pak.
Sehat ya Pak ya?
Mudah-mudahan terus sehat supaya bisa melakukan terobosan-terobosan nih Pak.
Salah satunya keadilan restoratif.
Ini kenapa Pak tertarik?
Kejaksaan Agung untuk menerapkan ini, Pak?
Peradilan restoratif itu tidak semata-mata.
Hanya ingin mengurangi.
Orangnya masuk penjara.
Tidak semata-mata itu.
Tapi bagi kita yang utama adalah.
Menerapkan suatu keadilan.
Yang bermanfaat bagi masyarakat.
Bagaimana rakyat bisa merasakan keadilan itu.
Hanya kita dogmatis kepada perundang undangan aja.
Karena keadilan itu selalu saya katakan dengan teman-teman.
ada di hati kita
Di hati seorang manusia.
Di hati seorang penuntut umum.
Itu yang selalu saya katakan pada teman-teman.
Mari kita bagaimana.
Menyelesaikan suatu perkara.
Tanpa melukai salah satu.
Itu yang utama.
Jadi tujuan utamanya ini apakah diadakan mediasi?
Begitu ya Pak ya, kalau dalam keadilan.
Jadi utamanya adalah.
Ada perdamaian di antara.
Dan itu juga bukan mungkin syarat.
Utamanya lagi sebenarnya.
Perkara ini pelakunya baru pertama kali.
Kemudian ancaman hukumnya.
Di bawah 5 tahun.
Kemudian kerugiannya juga.
2,5 juta.
Itu ada perkara perkara yang tertentu yang.
Tidak semua perkara dapat dilakukan restoratif justice.
Oke, ada dasar hukumnya nggak Pak untuk penerapan ini?
Tentu sebenarnya ini adalah dominus litis.
Ada suatu kekuasaan.
Ya, bahwa seorang jaksa itu.
Untuk dapat menentukan seseorang itu.
Bisa dibawa ke pengadilan atau tidak.
Di adjust demi teliti.
Dan kemudian pada awal saya jabatan.
Saya berpikir kita harus terapkan itu.
Kemudian kami mengeluarkan.
Peraturan Jaksa Agung.
Nomor 15 tahun 2000.
Itu pada waktu.
Momen itu saya gunakan.
Pada waktu Hari Bakti Kejaksaan.
Oke, jadi pada saat menjabat.
Bapak kemudian merasa bahwa ini perlu nih ditegakkan?
Jadi ini mungkin berdasarkan pengalaman pada waktu dulu di Kejaksaan Negeri begitu ya Pak?
Begini, pengalaman gini.
Saya itu kan udah keluar dari kejaksaan.
Udah di luar.
Saya tidak bergaul dengan masyarakat.
Berhubungan dengan masyarakat.
Dan saya ikut merasakan.
Katanya ada pepatah kan kalau udah di.
Tadinya di dalam kemudian keluar.
Melihat ke dalam itu begitu terang benderang.
Jadi berada di pihak luar baru bisa melihat ya Pak ya.
Ada perlu celah-celah.
Supaya masyarakat merasa terlindungi.
Apa Pak memang?
Keluh kesah masyarakat yang.
Memang selama ini terkait dengan pengadilan begitu?
Bukan soal pengadilan.
Itu soal apa?
Ada pencurian banyak.
Pencurian ranting, ada getah.
Dia dihukum padahal udah neneknya udah sepuh.
Tapi memang tidak salah teman-teman di.
Saya berkata pada jaksa penuntut umum tidak salah.
Karena aturannya begitu.
Dengan kewenangan yang ada kita cari terobosan terobosan.
Dan terobosan yang pertama kami tanda tangani adalah.
Oke, nah sejauh ini bagaimana penerapannya, Pak?
Saya kita periode-periode ya.
Di tahun 2020 itu ada dua ratus.
Kemudian yang ini nanti kita perhitungan ini udah bulan Januari, Februari, Maret, gitu, April.
Ini juga terus berjalan.
Berjalan dan.
Alhamdulillah respon dari masyarakat bagus.
Bahkan respon dari para akademisi juga bagus.
Dan ini selalu saya terapkan pada teman-teman.
Kita buktikan kepada masyarakat.
Bahwa keadilan itu masih ada.
Jadi sejauh ini kalau dari pengalaman tahun lalu itu ada sekitar 222 kasus yang kemudian tidak perlu disidangkan begitu ya Pak ya? Iya.
Ya bisa diselesaikan dengan restoratif justice.
Nah, untuk tahun ini ada berapa target banyaknya perkara, Pak, yang diselesaikan, Pak? Kita tidak.
Sebenarnya saya tidak menghendaki adanya target.

Karena target itu menentukan. Bisa aja konotasi negatifnya target itu yang tidak ada pun jadi ada.
Itu konotasi negatifnya, walaupun ada konotasi positifnya.
Bahwa dengan target itu ada memacu teman-teman untuk bekerja dengan sebaik baiknya.
Jadi yang utamanya bagi saya bagaimana kita akan nanti kita akan evaluasi masyarakat bagaimana sudah merasakan rasa keadilan itu dapat kita penuhi.
Sejauh ini.
Tantangannya di lapangan bagaimana Pak setelah penerapan keadilan restoratif ini?
Tantangannya adalah dari dalam aja sebenarnya.
Teman-teman yang membiasakan diri dengan sistem harus dilimpahkan ke pengadilan.
Dan ini perlu pengawasan, itu aja.
Jadi saya tidak ingin ya niat baik kita bersama dicederai oleh perbuatan-perbuatan tercela oleh jaksa-jaksa.
Ini sangat sangat ranum begitu untuk melakukan suatu perbuatan negatif. Ya.
Perkara menjadi tidak disidangkan itu, tetapi bagi kami adalah pengawasan yang ditingkatkan.
Itu yang kami pun.
Dan saya juga dengan adanya media, saya bersyukur pengawasan kami lebih-lebih. Media bisa ngawasi jaksa-jaksa, oh melakukan ini, melakukan ini, dan ini bagi kami.
Kalau mungkin bagi seorang media itu adalah kurang mengenakan, bagi saya enak. Pengawasan.
Karena kami tidak bisa menjangkau ke teman-teman, ke masyarakat di daerah.
Tetapi dengan adanya media, satu saat terjadi dalam 2-3 menit sudah muncul di media di Jakarta.
Dan itu menguntungkan kami untuk melakukan pengawasan pengawasan terhadap jaksa-jaksa yang melakukan pelaksanaan-pelaksanaan yang diberikan, diberi tugas oleh perundang-undangan itu.
Aduan masyarakat juga ya Pak ya?
Ya perlu, Mbak. Itu juga itu sebagai apa pengawasan juga kan menentukan masyarakat gitu.
Dalam menerapkan asas keadilan restoratif ini sebenarnya ada syarat-syaratnya nggak sih, Pak?
Iya, salah satunya yang utama yang tadi bukan perbuatan pengulangan, artinya baru.
Melakukan satu kali perbuatan yang pertama artinya.
Melakukan perbuatan itu yang pertama.

Yang kedua adalah hukumannya, ancaman hukuman maksud saya, di bawah 5 tahun.
Kemudian kerugian juga tidak lebih dari 2,5 juta.
Mungkin tapi dalam hal ini terkadang pihak korban yang susah untuk memaafkan begitu ya Pak ya.
Justru itu harus ada perdamaian.
Kan gimana juga kalau ada win-win solution kalau ada perdamaian.
Tapi kalau misalnya harus di persidangan, itu kayak saya melihat bukan win-win solution.
Ada penghukuman, ada pembalasan.
Tetapi kalau dengan resolusi cepat win-win solution terbaik bagi berdua.
Jadi meskipun misalnya syarat-syaratnya sudah terpenuhi, tapi pihak korban tetap memaksa untuk.
Diajukan ke pengadilan tidak bisa.
Kita utamanya adalah cari win-win solution.
Ini kan pidana memang biasanya tidak pernah ada mediasi begitu ya Pak ya.
Baru kali ini begitu ya dengan keadilan restoratif ini ya Pak ya.
Kalau perdata memang selalu ada.
Diawali di dalam persidangan, diawali dengan itu.
Jadi ini memang terobosan baru nih Pak ya untuk pengadilan kita begitu ya Pak ya.
Ya, untuk pelaksanaan persidangan pidana itu.
Kemudian bagaimana apakah kemudian dengan adanya keadilan restoratif ini ada nilai tambah yang dirasakan?
Kita akan bahas lebih lanjut lagi nanti, Pak Burhanuddin.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Jaksa Menyapa masih akan kembali sesaat lagi.
Ini adalah kewajiban yang harus mereka laksanakan.
Gimana pun juga yang utamanya yang terpenting bagi kami bukan nilai tabit.
Nilai tambah bagi masyarakat, iya.
Masyarakat merasa bahwa keadilan masih ada di dalam mereka.
Kembali lagi dalam program Jaksa Menyapa, kita masih berbicara mengenai keadilan restoratif dalam sistem peradilan di Indonesia.
Masih bersama Jaksa Agung Republik Indonesia, Bapak ST Burhanuddin.
Pak, ini sebenarnya ada seperti nilai tambah nggak sih Pak yang diberikan kepada para kepala kejaksaan negeri bila melakukan keadilan restoratif ini?
Nilai tambah untuk para kajati tidak ada pasti, Mbak.
Para Kajari tidak ada.
Ini adalah kewajiban yang harus mereka laksanakan.
Gimana pun juga yang utamanya yang terpenting bagi kami bukan nilai tabit.
Nilai tambah bagi masyarakat iya.
Masyarakat merasa bahwa keadilan masih ada di dalam mereka.
Yang selama ini kadang-kadang itu yang saya katakan ada nenek-nenek Minah yang hanya mencuri sandal jepit atau apa pun.
Ini yang terjadi.
Dan nilai tambahnya adalah tidak terjadi lagi itu.
Dan utamanya rasa keadilan mereka dapat terpenuhi.
Tapi apakah tidak dikhawatirkan dengan adanya keadilan restoratif ini kemudian banyak yang ah nggak apa-apalah saya mencuri sendal misalnya.
Toh tidak akan dihukum seperti itu begitu Pak.
Kemungkinan kemungkinan itu ada.
Tapi apa pun yang terjadi, kita wajib ya melakukan upaya-upaya bagaimana memberikan rasa adil kepada masyarakat.
Itu yang utamanya.
Setiap pelaksanaan, setiap langkah pasti ada.
Tetapi yang utamanya bagaimana kita dapat memberikan rasa keadilan ke masyarakat.
Rasa adil bagi masyarakat.
Itu yang kita tuju.
Pak Burhanuddin sendiri ini melihat pada waktu keluar itu apa sih yang dilihat yang kemudian menggelitik perasaannya untuk memang ini harus diterapkan begitu keadilan restoratif?
Itu yang tadi awal saya katakan.
Bahwa ada hal-hal yang seharusnya tidak terjadi itu.
Misalnya harus ke penjara, masa?
Misalnya ambil sandal harus masuk bui.
Secara aturan memenuhi syarat.
Syarat formil untuk pasal pencurian.
Tetapi kan kembali lagi ke diri kita.
Adil nggak sih hanya mencuri sebatang ranting atau mungkin getah karet yang nilainya kecil.
Harus dia kehilangan hak kebebasannya masuk bui. Itu.
Itu yang utama, Mbak.
Kalau sejauh ini sejak penerapan, kemudian apa yang kemudian dikeluhkan masyarakat masih ada tidak, Pak? Ya.
Keluhan-keluhan sebenarnya sudah mungkin.
Kita sudah menjawabnya.
Tantangan masyarakat untuk agar kita cari one win solution.
Itu sudah ada.
Tantangan tantangannya sebenarnya ya kalau masyarakat maunya semua pencurian di restoratif justice.
Ya enggak begitu juga kan.
Saya katakan tetap ada kita punya aturan.
Dan itu banyak yang mengajukan, "Pak, bisa nggak saya jadi di restoratif justice kan?"
Ya tidak semua.
Tidak ada lagi restoratif justice untuk korupsi.
Itu yang pasti.
Kalau kasus-kasus yang tidak bisa dinilai dengan uang seperti pemerkosaan misalnya, itu bagaimana, Pak?
Itu tetap, Mbak.
Itu adalah suatu tindak pidana yang tidak masuk.
Karena pemerkosaan ancamannya bukan 5 tahun.
Ini yang di bawah 5 tahun.
Semua perkara yang ancamannya di bawah 5 tahun.
Itu tidak bisa ditawar tawar lagi.
Kalau di atas 5 tahun, enggak.
Sejauh ini bagaimana Pak pelaksanaannya? Dari
Mungkin ada masukan dari Kejaksaan Negeri.
Pelaksanaannya cukup berjalan dengan bagus.
Dan tentunya begini, Mbak.
Setiap ada penanganan dan Jaksa Agung Muda Pidana Umum.
Itu selalu melakukan satu diskusi.
Bahkan diminta untuk expose.
Untuk menyampaikan permasalahannya sebelum diputuskan bahwa ini bisa masuk ke ranah restoratif justice.
Jadi kami betul-betul selektif sekali untuk melakukan itu.
Karena saya tidak ingin salah disalahgunakan oleh masyarakat.
Disalahgunakan oleh para jaksa.
Maka kami sangat selektif untuk itu.
Untuk menghindari supaya ada penyalahgunaan.
Begitu ya, dari wewenang dari jaksa begitu ya.
Jadi prosesnya lebih selektif begitu. Lebih selektif, betul.
Kemudian mungkin ada rencana juga untuk dengan institusi lain.
Supaya juga menerapkan ini.
Begitu Pak? Enggak, mereka sudah punya resource sendiri.
Di ranahnya penyidikan.
Kami ada di ranah penuntutan. Kami dengan tidak.
Ya kami tidak akan melakukan keluar dari wewenang kewenangan kami.
Kewenangan kami adalah di penuntutan.
Ya sebatas di penuntutan restoratif justice-nya.
Karena pengadilan sendiri ada restoratif justice.
Jadi perkara-perkara yang dari kepolisian kemudian masuk juga masih ada prosedur ini begitu ya Pak ya.
Kita lebih kita apakah dengan ini kita bisa.
Saya tidak ingin gegabah untuk melimpahkan perkara dengan hal-hal yang bertentangan dengan rasa keadilan yang ada di masyarakat.
Nah, terkait dengan upaya supaya tidak ada penyalahgunaan wewenang dari jaksa begitu.
Apa saja Pak yang kira-kira dilakukan Pak?
Ya, pertama yang tadi saya katakan.
Kita sangat selektif.
Dan kalau ada perkara kita suruh ekspos di sini.
Untuk sementara kalau terlalu jauh kita akan percepatnya kita pakai virtual, kita expose.
Kemudian selalu saya mengatakan dengan bidang pengawasan.
Ini adalah program yang harus kita jaga.
Dan pengawasan selalu mengawasi jaksa jaksa.
Jampe jangan melahgunakan.
Karena ini adalah sangat riskan untuk disalahgunakan.
Dan sangat sangat menjanjikan bagi.
Seorang jaksa ini ada kesempatan.
Itu yang kami awasi.
Dan saya juga ingin mengajak juga para media.
LSM yang tentunya LSM yang peduli dengan rasa keadilan.
Silahkan dilihat bagaimana pelaksanaannya.
Untuk target memang tidak ada begitu ya Pak ya?
Jadi target pasti tidak ada, Mbak.
Jadi kalau tarawih itu saya katakan ada konotasi baik kan.
Jadi tidak ada.
Yang penting ada perkara harus dilakukan itu.
Dengan seselektif mungkin.
Tapi sejak diterapkan tahun 2020 berarti ya Pak?
Sudah berapa banyak Pak kasus hingga saat ini?
Jadi kasusnya dari tadi.
Yang pertama loh ya.
Pertama itu 2000.
Yang ini masih kita terus kita.
Dan itu kebanyakan adalah kasus-kasus.
Memang tindak pidana ringan begitu.
Pidana ringan gitu.
Jadi pertama itu yang ancamannya di bawah 5 tahun.
Kerugiannya juga 2,5 juta.
Kemudian pelakunya baru satu kali melakukan perbuatan itu.
Nah, bagaimana untuk memberikan keadilan bagi pihak korban begitu, Pak?
Kalau kita kan bicara ini mungkin pelaku mungkin merasa diuntungkan.
Dengan adanya keadilan restoratif ini begitu ya.
Nah, pihak korban bagaimana supaya bisa juga merasa.
Upaya mediasi mediasi.
Kita panggil korban, kita panggil pelaku.
Ini loh keuntungannya.
Dan tentunya perlu perdamaian di antara mereka.
Itu juga yang utamanya.
Kita tidak bisa memaksakan kalau salah satu pihak tidak mau.
Kita akan lakukan itu.
Yang terpenting adalah rasa keadilan kedua belah pihak.
Dapat dia rasakan.
Dan gimana pun juga kan kita tidak dalam posisi tidak untuk balas dendam.
Tetapi dalam posisi bagaimana kita dapat mengisi rasa keadilan yang ada.
Dan hidup berkembang di masyarakat.
Ini mungkin bisa dikatakan seperti hukum adat begitu ya Pak ya?
Menyelesaikan ya persoalan hukum.
Tetapi kan kita harus hukum nasional.
Yang kita gunakan hukum nasional.
Hukum adat ya mungkin untuk daerah daerah tertentu.
Dan itu juga tidak berlaku secara nasional.
Tapi ini memang berlaku secara nasional.
Tapi mungkin seperti apa yang diterapkan dalam hukum adat.
Ini mungkin bisa diambil begitu ya Pak ya.
Cara untuk bermusyawarah untuk bisa bernama ya begitu ya Pak.
Musyawarahnya sih gitu.
Batas kemusyawarahnya.
tapi kan kena aturan lain
Aturan-aturan hukumnya ada.
Kan musyawarah bermufakat memang dari sejak zaman dulu kita.
Di dalam hukum di Indonesia ini.
Penyelesaian yang terbaik adalah musyawarah dan mufakat.
Dan itu berkembang hidup di dalam masyarakat.
Dan itu adalah sumber keadilan kita.
Pak, kenapa tidak menerapkan seperti tadi yang saya ungkapkan sebelumnya?
Bahwa kenapa tidak diberikan misalnya nilai tambah.
Bagi kejari-kejari yang.
Melakukan banyak keadilan restoratif ini.
Menerapkan keadilan restoratif ini begitu.
Kita selalu membedakan, Mbak.
Kalau itu tugas utamanya.
Kami tidak akan memberikan nilai tambah.
Oh, nilai jaksanya bagus.
Itu sih bisa-bisa aja.
Tetapi pelaksanaan pekerjaan itu tidak memberikan nilai tambah.
Tetapi dalam pelaksanaannya bisa bagus.
Memenuhi kebutuhan rasa adil di masyarakat.
Ya, itu nilai tambahnya.
Tetapi kalau harus melakukan itu tidak ada.
Supaya tidak kemudian orang hanya apa ya berlomba-lomba begitu ya.
Mengejar target ya.
Jadi tetap dibedakan.
Ini memang kewajiban.
Ini tugas yang diberikan oleh negara pada kita.
Memberikan rasa adil bagi masyarakat.
Lalu kemudian apa harapan Bapak dengan adanya keadilan restoratif ini?
Jangan dijawab dulu, Pak.
Kita akan bahas lebih lanjut nanti.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Jaksa Menyapa masih akan kembali sesaat lagi.
Apa yang disampaikan Pak Presiden adalah.
Dan ini adalah waktunya saya.
Bagaimana meningkatkan kepercayaan masyarakat terhadap kejaksaan.
Masih di program Jaksa Menyapa.
Saya masih berbincang bersama Jaksa Agung Republik Indonesia,
Bapak ST Burhanuddin terkait dengan keadilan restoratif.
Tadi kan Bapak mengatakan bahwa ini tujuannya adalah untuk masyarakat begitu ya.
Nah, setelah diterapkan, bagaimana Pak tanggapan dari masyarakat terkait keadilan restoratif ini?
Dan bahkan ada beberapa para akademisi.
Kemudian para pelaku, bukan pelaku.
Ini bukan pelaku tindak pidana, tapi pelaku pelaku hukum.
Bahkan para akademisi.
Ini sangat positif menilai kita.
Dan mereka akan mendukung langkah-langkah yang dilakukan kejaksaan.
Ini sehubungan pasti ada hubungannya adalah bagaimana kita menerapkan dan memberikan rasa adil ke dalam masyarakat. Gitu.
Apakah bisa dikatakan tingkat kepercayaan masyarakat pun ikut naik begitu ya Pak ya?
Jadi memang tujuan kita akan melakukan.
Kita merasa begitu masuk, jujur aja.
Saya begitu masuk jadi Jaksa Agung.
Apa yang disampaikan Pak Presiden adalah perbaiki kejaksaan.
Dan ini adalah waktunya saya.
Bagaimana meningkatkan kepercayaan masyarakat terhadap kejaksaan. Ini.
Ini yang menjadi sasaran utamanya.
Dan utamanya lagi bagaimana merasa rakyat terlindungi.
Rakyat merasa diayomi.
Diberi satu keadilan.
Yang tentunya keadilan yang hidup berkembang di masyarakat.
Kemudian ini berarti salah satu terobosan yang Bapak pikir penting untuk dilakukan.
Untuk menjaga atau mungkin meningkatkan rasa kepercayaan begitu ya Pak ya.
Dan ini adalah langkah-langkah.
Gimana pun juga kami akan terus, Mbak.
Bagaimana mengupayakan dapat memenuhi rasa keadilan di masyarakat itu.
Salah satunya ini.
Kemudian kami juga nanti ada peraturan.
Jadi kita juga akan nanti soal masalah anak dan perempuan.
Kita juga sedang menggodok itu.
Dan sudah mulainya.
Tapi kami belum memang secara teknik dengan.
Tidak seperti belum seperti radiasi.
Lagi langkah-langkah perbaikan-perbaikan.
Langkah-langkah ke depan yang utamanya dalam rangka pemenuhan rasa keadilan itu kami lakukan terus.
Kami perbaharui terus.
Kami lakukan yang terbaik untuk masyarakat.
Harapannya apa Pak dengan penerapan keadilan restoratif ini ke depan Pak?
Ya, tentunya harapannya adalah kembali lagi.
Adalah jangan ada lagi masyarakat yang dicederai.
Yang dilukai oleh para penegak hukum, khususnya para jaksa.
Agar masyarakat merasa terlindungi.
Bahwa perbuatannya itu tentunya setiap langkah perbuatan yang dia lakukan dapat digunakan.
sebenarnya dalam hal ini
Sebenarnya dalam rangka memenuhi rasa keadilan itu.
Tidak mencederai, tidak merusak ya kehidupan tatanan yang ada di masyarakat.
Itu yang utamanya.
Oke, menurut Bapak tantangan terbesar nanti itu adalah apa, Pak?
Ya, sumber daya manusia lagi.
sumber daya manusia ya
Sumber jaksa, saya menghendaki jaksa zero perbuatan tercela.
Itu bagi saya itu zero perbuatan tercela.
Dan Mbak tahu jaksa kondisi sekarang gitu.
Sekarang udah mulai berbagus ya.
Dulu-dulu aduh kalau jaksa di mana-mana di berita-berita itu.
Jaksa yang nakal begini, jaksa yang begini, yang begini.
Tidak ada lagi jaksa yang melakukan perbuatan terserah.
Apalagi melukai hati masyarakat.
Oke, baik. Apakah itu berarti juga ada peningkatan?
Dalam hal untuk SDM ini, Pak?
Dan itu faktor sebenarnya faktor utama yang kami gunakan adalah pengawasan.
Kalau diawasi terus, jaksa mau melakukan perbuatan aja mikir-mikir dulu.
Dan saya tegaskan siapa pun yang melakukan ya dengan kapasitas atau dengan volume ya perbuatannya itu.
Kecil besar saya akan tindak.
Saya tidak mau ada lagi jaksa yang melukai hati masyarakat.
Peningkatan dalam hal mungkin materi begitu Pak, bagaimana?
Materi pasti.
Jadi kami dari Pidum, Jaksa Muda Pidum itu selalu memberikan pengarahan, pengarahan, pengarahan.
Bahkan setiap bulannya saya selalu memberikan langsung pengarahan kepada seluruh jaksa di seluruh Indonesia.
Demikian juga dengan bidang-bidang masing-masing.
Dan tentunya ini efeknya adalah alhamdulillah.
Adanya suatu semangat lagi teman-teman untuk melakukan hal-hal yang terbaik.
Dan juga mereka merasa ada yang awasi.
Sehingga perbuatan percobaan terserah yang dilakukan oleh mereka, yang mungkin masih akan melakukan itu agak tereliminir.
Takut begitu ya karena diawasi begitu ya Pak.
Dan lebih pentingnya memang kesadaran sendiri begitu.
Dan kemudian ini kan merasa diawasi, ya, takut ke depan.
saya telah sadar
Saya telah sadar.
Itu yang tujuan utamanya.
Bahwa mereka adalah abdi negara, abdi masyarakat.
Dan tentunya ya mereka pun makan dari duit masyarakat.
Konsekuensinya adalah pengabdian pada masyarakat.
Mudah-mudahan ini bisa tercapai ya Pak ya.
Kita punya para jaksa yang bisa adil begitu ya Pak ya.
Keadilan restoratif ini mudah mudahan bisa terus diterapkan, Pak.
Sehingga bisa memberikan rasa aman bagi masyarakat.
Dan kemudian tingkat kepercayaan bisa terus naik begitu ya.
Terima kasih, Pak.
Burhanuddin sudah berbagi informasi di sini.
Semoga ini bisa bermanfaat bagi kita semua.
Dan pemirsa, demikian program Jaksa Menyapa kali ini.
Kami ingatkan juga untuk terus menjaga protokol kesehatan dengan 3M.
Menjaga jarak, mencuci tangan, dan memakai masker.
Saya Lucia Sari undur diri.